Itu haknya Edo. Dia sendiri kok yang mau ngelakuin. Eh, Alena, denger ya. Aku itu ada hak atas Edo. Karena Edo adalah tunangan aku. Dan aku nggak rela kalau tunangan aku kenapa-napa, apalagi sampai ginjalnya diambil. Berarti ginjalnya tinggal satu dong. Dan
Kalau satu itu berarti cacat dong. Dengar ya, kalau cacat itu seperti siapa? Kalau cacat itu seperti Taufan, mantan pacar kamu. Atau sekarang Papa benar-benar udah benci ya, Kak, sama Mila. Padahal kan
Mau ngomongin soal rencana kita, Kak. Rencana apa? Tante. Kalian berdua merencanakan
Merencanakan apa sama Pak Haris? Ayo bilang, kok diem aja? Ada apa ini?
Ada masalah apa? Fadil, Papa mau tahu.
Sebenarnya Kamila memang sudah memiliki rencana untuk Pak Haris.
Sekarang Kamila dan Pak Haris digeluti.
Dan rencana ini kemungkinan besar.
Bisa menyelesaikan permasalahan di antara Kamila dan juga Pak Haris.
Rencana apa itu?
Dan Pak Haris.
Akan mengikuti tes.
Dan Mila rasa dengan tes DNA.
Mila bisa tahu kalau Pak Haris itu benar-benar ayah Mila atau bukan.
Iya, Ma, Pa.
Dan itu semua atas saran Fadil.
Karena memang tes DNA lebih akurat.
Mama nggak keberatan kan, Ma?
Rasa ada benarnya juga.
Mama nggak setuju.
Kalian berdua mau marah sama Mama?
Kalau kamu keras kepala, Tante bisa lebih keras kepala dari kamu, Mila.
Maksud kamu apa sih?
Kamu mau bikin tante darah tinggi langsung stroke, itu mau kamu?
Masya Allah, Tante. Mila sama sekali nggak punya niat seperti itu, Tante.
Kalau enggak, tolong kamu hargai saya, Mila.
Jangan mentang-mentang kamu tahu saya sayang sama kamu dan kamu bisa berlaku seenaknya.
Saya udah capek, Mila. Saya sudah capek dengan keras kepala kamu, Mila.
Sudah berapa kali saya bilang sama kamu kalau kamu itu bukan anaknya Haris.
Kenapa sih? Kamu nggak bisa dikasih tahu?
Cukup, Mila. Kamu tuh nggak pernah bersyukur ya.
Allah itu sudah baik sama kamu.
Dan sudah menunjukkan siapa ayah kamu yang sebenarnya sebelum kamu.
Mendonorkan ginjal kamu ke Pak Haris.
Harusnya kamu bersyukur dan berbakti kepada ayah kamu yang sudah lama kehilangan sama kamu.
Bukannya malah kamu membela Pak Haris yang bukan siapa-siapa kamu.
Saya nggak suka dengan kelakuan kamu ini, Mila.
Pokoknya apa pun alasannya, Mama tidak setuju dengan tes DNA itu.
Kalau kamu masih keras kepala dan butuh bukti untuk menuntaskan masalah ini.
Kamu kan bisa tunggu Dokter Effendi pulang dari Kalimantan dan dengarkan penjelasannya.
Tapi kalau menurut Tante, sebagai anak yang baik, harusnya kamu percaya sama Dokter Effendi, Mila.
Apalagi dia seorang dokter. Profesi sebagus dia nggak mungkin berbohong.
Iya kan, Fadil?
Bukannya Kamila melawan Tante.
Tapi entah kenapa sampai sekarang Kamila masih tetap merasakan kalau.
Kalau papa Kamila itu adalah Pak Haris.
Dan Mila yakin kalau Pak Haris itu papa kandung Mila, Tante.
Mila, tolong kamu jangan lagi memberikan harapan kepada Pak Haris kalau kamu itu adalah anaknya, Mila.
Karena itu sama saja kamu mengangkat Pak Haris setinggi-tingginya, lalu kamu melemparkan sekencang-kencangnya, Mila.
Dan itu tidak akan mungkin membuat Pak Haris bahagia.
Tapi itu akan melukai
Hatinya Pak Haris.
Jadi Tante minta, ini adalah pembahasan kita tentang masalah ini yang terakhir.
Dan setelah itu Tante tidak mau lagi membahas masalah ini.
Kamila, Fadil, dengar Papa.
Menurut Papa, apa yang Mama katakan tadi itu ada benarnya.
Janganlah kalian lambungkan perasaannya Pak Haris untuk sesuatu kebahagiaan yang belum tentu ada.
Jadi saran Om, Kamila, sebaiknya kamu tunggu sampai Dokter Effendi kembali, karena Om yakin sekali.
Dokter Effendi akan menceritakan semuanya sama kamu.
aku mau pergi
kamu sudah tes
ya kita sudah pulang
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kamu udah tes?
Ya udah kita pulang yuk.
Nggak nunggu hasilnya?
Hasilnya keluar besok, Edo.
Kok lama banget sih?
Gue tuh pengen secepatnya bantu bokap lo, tau gak?
Edo, kan belum tentu juga ginjal kamu itu cocok buat papi aku.
Mestinya tuh lu berdoa supaya ginjal gue tuh cocok sama bokap lu.
Lu mau bokap lo sembuh apa enggak?
Tapi aku nggak yakin aja kalau kamu benar-benar mau membantu papi aku.
Gue bersumpah, Len.
Gue bersumpah demi anak gue akan donorin ginjal gue untuk bokap lo.
Karena gue mau Eka masih punya kakek.
Maaf ya, Dok, kalau kamu tersinggung.
Tapi aku udah trauma aja sama semua ini.
Dulu Kamila juga pernah bilang sama aku.
Dia bersumpah untuk mendonorkan ginjal.

Sampai sekarang aja aku nggak tahu hasil labnya gimana.
Aku cuma nggak mau terlalu berharap aja sekarang.
Apalagi kamu itu bukan siapa-siapanya papi aku.
Atau mungkin tingkat kecocokan kamu sudah tinggi tapi kamu malah membatalkannya.
Karena kamu gak siap atau kamu gak rela mengasih ginjal kamu untuk papi.
Alena, lu tuh tenang aja. Gua
Dan kalau menurut analisa gue tuh mirip sama bokap lo.
Dan Dokter Effendi itu mirip sama Fadil.
Tante Farah mirip sama Kamila.
Coba lo bayangin deh, hubungannya Pak Haris sama Tante Farah.
Dirusak sama dokter Effendi.
Dan hubungan gue sama Kamila dirusak sama Fadil.
Jadi gue gak akan tinggal diam.
Seperti kayak gue dipisahin sama anaknya Kamila.

Ya ampun, aku cari-cari kamu dari tadi di rumahnya Pak Haris.
Tapi katanya kamu ke rumah sakit.
Kamu ke sini beneran untuk tes ginjal kamu?
Dengar ya, Dok.
Aku nggak rela kalau kamu itu ngasih ginjal kamu ke bokapnya dia.
Udah sakit aja masih nyusahin.
Indi, kamu nggak ada hak untuk melarang-larang Edo ikut tes.
Dia sendiri kok yang mau ngelakuin.
Aku itu ada hak atas Edo.
Karena Edo adalah tunangan aku.
Dan aku nggak rela kalau tunangan aku kenapa-napa.
Apalagi sampai ginjalnya diambil.
Berarti ginjalnya tinggal satu dong.
Dan kalau satu itu berarti cacat dong.
Kalau cacat itu seperti siapa?
Kalau cacat itu seperti Taufan, mantan pacar kamu.
Aduh, udah deh ya.
Nggak usah cari-cari teman sependeritaan.
Karena aku nggak mau punya pacar cacat.
Aku tuh ngelakuin ini secara sukarela.
Jadi kamu tuh nggak ada hak untuk larang aku.
Kamu sadar dong, Do.
Kamu ini sekarang dalam keadaan nggak normal.
Makanya Alena gampang mempengaruhi kamu dengan hal konyol seperti ini.
Kamu ngomong jangan sembarangan ya.
Siapa yang mempengaruhi pikiran Edo?
Dia sendirian datang ke aku dan dia maksa untuk ikut tes.
Nggak usah pakai ngeles segala deh.
Makanya kamu merayu Edo dengan segala omongan kamu itu.
Siapa yang merayu Edo, Indi?
Jadi omongan aku belum jelas.
Kamu itu diputusin Taufan.
Dan kamu itu kesepian.
Terus kamu mencari penggantinya dan kamu ngedapetin Edo.
Kalau kamu diputusin Taufan, jangan pernah ambil tunangan orang lain.
Gue.
Edo denger ya.
Kalau kamu nggak mau pulang, aku akan teriak-teriak dan nangis-nangis di sini.
Supaya semua orang dengar dan dokter nggak jadi ngambil ginjal kamu.
Apa sih kamu jangan gila kenapa?